Pak, mau beli susu dong satu Ultra.
Waalaikumsalam, ini teh.
Oh, Alex, ya ini teh Bi Surti, masih inget gak?
Mau ketemu Non Repa?
Ya udah masuk aja dulu ya, nanti Bibi.
bisa banyak banyak di kamar ya
Ayo masuk, masuk.
Kita kayak musuhan gini duduk.
Orang yang datang dan nyari siapa?
Anu nyomud, temennya Non Repa, Mas Alek.
Alex, Mas, ada Alex di depan. Gimana kalau kita nyamperin Alex ke depan? Say hello gitu, Mas.
Dia kan anaknya baik, ganteng, sopan sama orang tua.
Terus kayaknya dari keluarga yang baik-baik dan bermartabat, Mas.
Eh, jangan gitu.
Gitu dong, Mas.
Kalau Mas nggak mau samperin Alex, nanti yang ada Alex mikir.
Oh, ternyata papinya Reva gak setujuin gue sama Reva.
Nanti dia mikir gitu.
Terus nanti dia gak mau deketin Reva lagi.
Nah, makin leluasa deh.
Ngapain kamu masih di situ?
Kan nunggu perintah nyomud.
Salah lagi gitu Surti teh.
Ya udah, naik ke atas panggil Reva.
Ganteng. Ya ampun. Kok baru datang sih, baru nongol, ke mana aja ganteng?
Ada aja, Tante.
Aku gak enak aja kalau main ke sini takut ganggu gitu.
Kata siapa takut ganggu? Ya enggak lah, justru ya.
Kita tuh senang banget kalau ganteng sering-sering ke sini ya kan, Mas?
Zaman muda Om juga ganteng.
Ayo duduk, duduk.
Ganteng pada zamannya.
Kamu ke sini ganteng.
Dia kok yang minta aku ke sini.
Reva yang nyuruh Alex ke sini.
Itu Non, ada Mas Alex katanya mau ketemu Non Reva.
Alex ketemu sama aku, Bi.
Bukannya dia mau ketemu sama Bi Surti ya?
Gak cocok non, masa Mas Alex mau ketemu Bi Surti.
Cocok aja bi serasi itu.
Yaudah deh, makasih ya, Bi.
Gue kangen deh masa-masa gue pacaran sama Boy.
Bukannya waktu itu lu cuma bohongan ya pacarannya, Angel?
Ya elah, gak usah disebutin juga kali.
Bukannya waktu itu lo sempet mau hilangin motornya Boy?
Biar Boy nebeng lo terus.
Ya syukur alhamdulillah kalau boynya ikut sama gue.
Kalau ternyata malah boncengan sama Reva gimana?
Sekarang kan Reva udah gak sama bodyguardnya lagi.
Udah bawa motor lagi.
Yang ada boncengan lagi sama tuh orang.
Gak terima gue.
Iya juga sih ya.

Bener-bener, gue gak mungkin salah, itu motornya Boy.
Jadi kamu sekarang udah kuliah?
Terus kalau udah habis kuliah.
Kamu mau kerja atau mau usaha?
Maksudnya mau jadi pengusaha gitu.
Ya rencananya sih om.
Mau nulisin S2 di.
Amrik. Hah? Lanjutin S2 di Amrik? Tunggu, Amrik, Amerika.
wah keren banget kamu
Kalau kamu pengen daftar kuliah.
Atau kamu pengen jalan-jalan ke sana.
Ajak aku ya, ntar aku temenin kamu deh.
Kalau memang kamu mau ke Amerika.
Kamu kan bisa barengan sama Mas.
Iya sih, Mas.
Bisa banget barengan sama Mas.
Tapi Mas kan sibuk kerja.
Sekalinya Mas keluar negeri juga buat kerja kan, Mas?
Ya aku nggak mau ganggu kerjaan Mas.
Lo yang nyari uang aja sebanyak banyaknya buat gue.
Lagian gak banget gue jalan keluar sama lo.
Aduh, apalagi keluar negeri, nggak banget deh.
Bosen ya ditemenin sama orang tua?
Ah, rupanya yang ditunggu-tunggu sudah datang nih.
Yaudah kalau gitu kalian ngobrol aja dulu.
Biar Adriana sama papi masuk ke dalam ya.
Ayo, ngobrol aja.
pak ping sih masih muda
kita ke bandara
Pasti. Gue belanja.
Tuh kayak terlalu girang.
Sama gue dan masih banyak cowok di luar sana yang suka sama gue. Emang agak stres.
Ya baik, kamu?
Lagi sibuk kuliah atau apa gitu?
Ya, masih kuliah kok.

Itu dia berhenti.
Itu tandanya pasti jodoh.
Atau enggak, dia sengaja berhenti buat lo biar kalian ketemuan.
Kok lo ada di sini?
Kok lo ada di sini?
Jangan-jangan lo ke sini mau beli minuman juga ya?
Apa lo ngeliat motor gue berhenti di sini makanya lo mau nyamperin gue?
Iya, apaan sih?
Emang di dunia ini yang punya motor kayak lo cuma lo doang?
Ya gue ke sini mau beli minum lah.
Angel, gue duluan ya.
Loh, kok si Boy malah naik motor sih?
Itu juga si Angel ngapain coba beli minuman?
Kan di mobil banyak minuman kan, Mit?
Iya, padahal kan kita baru beli ya.
Mbak, kembaliannya, Mbak.
Iya udah ambil aja mas.
Iya, makasih, Mbak.
Yah, boynya pergi.
Kok pergi sih?
Udah kejar aja deh.
Ini mobil Mbak.
Emang kenapa, Pak?
Anda kami tilang karena telah melanggar peraturan lalu lintas.
Perhatikan, itu tandanya.
Mbak.
Sampai jumpa.
ya tapi sudah selesai
ya sudah selesai
tidak lalu lintas
ya sudah selesai
tidak lalu lintas
ya sudah selesai
ya sudah selesai
itu ya mbak
ya sudah selesai
ya sudah selesai